Insiden robohnya jembatan penyeberangan di kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Sabtu lalu menimbulkan banyak pertanyaan tentang penataan infrastruktur.
Dan juga inspeksi yang seharusnya rutin dilakukan.
Selain itu, jembatan penyeberangan seharusnya bebas dari papan reklame.
Peristiwa robohnya jembatan penyeberangan diduga dipicu oleh tumbangnya papan iklan.
Yang dipasang oleh pihak swasta.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok menjelaskan,
Seharusnya pagar jembatan penyeberangan tidak tertutup apa pun.
Termasuk papan reklame karena masalah keamanan.
Ahok menyebut larangan telah dibuat, penertiban sudah dilakukan.
Tetapi beberapa papan reklame masih terpasang di jembatan penyeberangan di Jakarta.
Karena kontrak pemasangannya belum selesai.
Dipasangin iklan. Makanya sebetulnya dalam pergub saya itu keluar.
Tidak ada lagi iklan di dalam JPO, tapi beberapa kontraknya belum selesai.
Dan beberapa JPO yang udah selesai pun kita udah bangunkan model Bundaran HI.
Jadi JPO itu harusnya terbuka.
Nggak boleh ada dinding yang nahan angin.
Dari sisi keamanan, supaya tidak terjadi perampokan atau pelecehan, itu semua serata.
Makanya semua JPO itu saya mau serahkan ke Dinas Perhubungan atau Transjakarta beberapa halte.
Nah, ini lagi kita kerjain.